Tidur, udah malam.
Gak usah senyum-senyum, tidur.
Kamu gak mau aku cium juga?
Oke, aku mau taruh ini di kulkas dulu.
Ini suapan pertama di 7 bulan pernikahan kita.
74 tahun nanti.
Sampai kita udah jadi oma dan opa.
Kita akan selalu suap-suapan.
Kamu jangan bosan ya.
Terima kasih ya.
Mau mendampingi saya.
Di saat kondisi saya seperti ini.
Udah sana tidur.
Kan kamu harus kontrol kan?
Rena besok sekolahnya biar diantar Rena sama supir.
Udah gak usah mikirin.
Apalagi Andini Karisma Putri.
Gak usah senyum senyum.
Kamu gak mau aku cium juga?
Oke, aku mau taruh ini di kulkas dulu.

Walaupun belum tegak sekali, cuman jalan kamu sudah hampir sempurna.
Berkat doa mama sama orang-orang yang mendoakan aku.
Mama senang sekali.
Sebentar aku telepon ya.
Semuanya berjalan dengan baik.
Perban saya juga udah dibuka.
Dan saya juga jalan sekarang udah nggak pakai tongkat atau pakai kursi roda lagi.
Alhamdulillah ya Allah.
Ternyata lebih cepat ya, Mas, pemulihan kamu.
Padahal kata dokter tuh sebelumnya kamu itu pemulihan bisa 3 bulan dan bahkan bisa lebih dari itu.
Ya, saya juga gak nyangka.
Bagus deh, Mas.
Yang udah ngerawat dan merhatiin kamu, Mas.
Gak usah GR.
Aku jadi kangen deh sama password kamu yang gak usah GR itu.
Udah lama loh aku nggak dengarnya.
Kok aneh sih?
Tahu gak sih?
Awalnya itu aku dengar kata-kata itu, Mas.
Aku itu kesel banget.
Soalnya kamu tuh ngeselin.
Tapi makin lama sering aku dengar.
Eh, aku jatuh cinta.
Udah gak usah gombal.
Fokus sama acara kamu.
Kamu pulang istirahat ya.
Ini sebentar lagi juga aku mau mulai acaranya.
Sukses ya acaranya.
Jangan lupa baca doa.
Jangan galak-galak, jangan judes-judes ah.
Lagian mancing-mancing mah.
Selamat siang, Randy.
Jadi ini mobil barunya.
Memang Pak Al suka dengan model mobil ini, Bu.
Jadi saya diminta untuk mencarikan tipe yang sama.
Plat nomor juga masih yang lama.
Kenapa nggak diganti sekalian?
Like 24 AA, 24 tanggal menikah kamu.
Kita pergi dulu sebentar.
kita pergi dulu sementara ya
Ngapain?
Ngapain kamu ke hotel?
Kamu abis lepas perban.
Bu Andin sedang ada acara.
Meeting kelas di sana.
Kamu lebih cepat sembuhnya.
Terus sekarang rencana kamu apa?
Mau bawa Elsa ke penjara?
Nggak semudah itu.
Minta ampun ke aku.
Saya belum menjelaskan soal Reina.
Kondisi saya masih seperti ini.
Saya tidak punya cukup kekuatan untuk meyakinkan kamu.
Beri saya waktu ya, Nin.
Tuhan sudah memberikan kesembuhan.
Saya akan bilang ke kamu soal Rena hari ini.
Semoga kamu bisa mengerti dan memaafkan saya.
Karena doa saya juga sama seperti kamu.
Saya berharap untuk bulan-bulan ke depannya.
Saya masih bisa merayakan pernikahan kita bersama kamu.
Gue harus minta surat hasil tes DNA itu ke Al.
Tolong lo bawa ke rumah gue hasil tes DNA Rena dan Roy.
Sekitar jam.
Gue mau jelaskan semuanya ke Andin hari ini.
Kalau bisa lo ajak Michi juga.
Gue juga butuh lo dan Michi buat yakinin Andin.
Thanks nggak?